Berikutnya, Otoritas Jasa Keuangan mengungkapkan masyarakat DKI Jakarta masih memiliki utang kepada pinjaman online sebesar 10,35 triliun hingga April 2020.
Pinjaman itu berasal dari 2,38 juta rekening atau akun pengguna pinjol.
Sementara itu Jawa Barat menjadi provinsi dengan total outstanding pinjol terbanyak, yaitu sebesar 13,57 triliun rupiah dari 4,6 juta akun pengguna.
Secara keseluruhan, total utang pinjol masyarakat yang belum dibayar mencapai 50,53 triliun rupiah dari 17,31 juta akun pengguna.
Sebagian besar pengguna berada di Pulau Jawa 12,88 juta dengan tingkat outstanding Rp39,29 triliun.